Mitigasi konflik manusia dan juga satwa liar dilakukan di Desa Panton Luas, Kecamatan Tapaktuan, Kabupaten Aceh Selatan.
Harimau yang beberapa kali terlihat masuk ke permukiman warga berusaha ditangani oleh pihak berwajib.
Meski sudah terbiasa melihat harimau Sumatera yang kerap muncul di desa, warga harus tetap siaga.
Tapak kaki harimau yang muncul di beberapa titik di Desa Panton Luas, Aceh Selatan.
Menjadi tanda bahwa harimau kembali turun gunung untuk mencari makan.
Dari tahun 2011 lah, terus sering kita melihat harimau maupun di jalan maupun di kebun-kebun lah kan.
Selama saya di sini udah 4 kalilah bertemu harimau.
Kalau kata khawatir iyalah ada kan, karena kita di gunung.
Bagaimanapun kita masyarakat kan harus hati-hati di gunung kan.
Beberapa hari lalu, harimau terlihat oleh warga.
Tercatat pada tahun 2019 sudah terjadi lebih kurang 18 konflik warga dengan harimau Sumatera di beberapa wilayah Aceh Selatan.
Kelompok swadaya masyarakat Rimung Aulia yang bertugas menangani konflik manusia dan satwa liar.
Terus berupaya melakukan berbagai cara seperti memasang kamera trap dan berpatroli rutin setiap malam.
Agar harimau tidak membahayakan warga dan warga pun tidak membunuh harimau Sumatera.
Yang sudah langka tersebut.
Telah melakukan patroli di malam hari.
Habis itu membawa bunyi-bunyian yang berupa keras.
Kayak meriam pipa, nah, itu untuk sementara yang kami lakukan.
Untuk pengintaian tempat-tempat jalur aktif harimau.
Kebanyakan kebiasaannya malam.
Peran pawang harimau pun diperbantukan untuk mengusir harimau yang kerap terlihat oleh warga.
Sarwani selaku pawang harimau mengatakan bahwa harimau tidak akan mengganggu.
Jika warga juga tidak mengusik harimau saat mereka berpapasan.
Caranya itulah kita tanam korek tanah, tanam batang kala itu tandanya.
Kalau kita bikin perdamaian.
Itu kan ada tekennya, ini tidak teken.
Karena kakek tidak bisa bikin surat.
Bilang sama harimau, karena harimau bahasa kita tahu apa saja.
Kakek tahu-tahu sikit. Contohnya.
Kamu pindah sini.
Ini tandanya. Teken MOU itu, Batang Kala itu. Tanda sudah perjanjian kita. Kewaspadaan dan perhatian khusus dari pemerintah daerah serta provinsi sangat diperlukan oleh warga yang selama puluhan tahun hidup.
Berdampingan dengan satwa liar di kaki gunung. Ditambah, menjaga kelestarian lingkungan alam adalah tugas.